Sementara itu untuk mencegah serangan tetanus, personel TNI yang akan menyisir Sungai Cimanuk untuk mencari korban banjir bandang.
Akan terlebih dulu disuntik vaksin tetanus.
Satu persatu anggota TNI divaksin tetanus oleh petugas dari Dinas Kesehatan Kabupaten Garut.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi adanya serangan penyakit tetanus.
Karena pada hari ketujuh pasca banjir bandang dipastikan 19 jenazah korban sudah dalam kondisi yang tidak normal.
Sebab selain menimbulkan bau, jenazah akan rentan menyebabkan penyakit tetanus jika mengenai bagian tubuh yang terluka.
Sementara itu selama pencarian korban, personil TNI diwajibkan menggunakan sarung tangan dan juga masker.
Ini adalah penyuntikan vaksin tetanus untuk mencegah terjadinya penyakit tetanus.
Karena ini mereka itu belusukan untuk ke tempat-tempat.
Pasca banjir bandang.
Jadi kemungkinan mereka resiko untuk terjangkitnya tetanus.
Karena tetanus itu akan masuk kumannya terhadap luka yang terbuka.